Drone atau pesawat tanpa awak kini semakin akrab dengan masyarakat.
Dan akhir-akhir ini, lomba menggunakan drone mini kerap diadakan di Jakarta.
Drone atau pesawat tanpa awak kini bukan hanya digunakan untuk mengambil gambar atau video.
Menerbangkan drone kini juga bisa diperlombakan.
Sebuah toko elektronik di Senayan, Jakarta mengadakan lomba menerbangkan drone mini.
Drone mini harus diterbangkan peserta melewati berbagai rintangan yang telah disiapkan.
Peserta mendapat 50 poin setiap kali berhasil melewati satu rintangan.
Namun, jika menabrak rintangan, poin dikurangi 10.
Saya pun tertarik mencoba dan ternyata tidak mudah.
Memainkan drone tidak di alam terbuka di tempat kompetisi seperti ini melewati banyak halang rintang.
Ternyata tidak yang semudah saya bayangkan.
Anda harus mengontrol posisi drone Anda dengan kemampuan Anda mengendalikannya dari joystick ini.
Peserta yang ikut merasa perlombaan ini penuh tantangan.
Ruang terbang yang sempit menjadi kendala terbesar.
Gue bilang sulit karena selama ini kan gue main drone.
Cuma Maya taunya cuma terbang aja gitu kan.
Terbang nggak menghindari objek-objek kayak gini.
Selain itu emang tempatnya juga terlihat sempit.
Antara satu objek dengan objek yang lain terlalu dekat.
Jadi ya gue bilang susah.
Drone mini yang
Digunakan berjenis mambo.
Drone ini mampu terbang hingga ketinggian 60 meter.
Dan cenderung lebih mudah digunakan dibanding jenis lain.
Kita melihat kemampuan dari drone ini sendiri.
Dan kita mempunyai ide.
Wah, kenapa nggak kita bikin games gitu kan.
Mini Drone Games pertama di Indonesia.
Nah, kita membuat.
Ini kan sebagai drone mungkin bisa untuk kalangan anak kecil.
Juga bisa fun gitu.
Jadi kita membuat drone racing.
Lomba drone mini ini rencananya akan diadakan setiap akhir pekan.
Istiarto Sigit, Jakarta.